Dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas hingga Ndana, TNI menjadi garda terdepan dalam menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Kartika Eka Paksi, perkasa tiada tanding.
Jalesveva Jayamahe, sang penakluk bahari.
Dirgahayu TNI ke-74, jayalah Tentara Nasional Indonesia.